Anggota DPR dari fraksi Partai Keadilan Sejahtera.
Mardani Alisera berharap PKS tidak menjadi satu-satunya partai oposisi.
Di periode kedua pemerintahan Presiden Joko Widodo.
Untuk membentuk pemerintahan yang baik diperlukan oposisi yang kuat.
Mardani juga meyakini setelah pelantikan presiden dan pengumuman kabinet,
Akan ada partai lain yang menjadi oposisi.
Tidak bahagia dengan kalau jadi oposisi sendirian.
Harapan kami dari awal dan doa kami seluruh partai pendukung Prabowo Sandi.
Ada di barisan oposisi gitu loh.
Ini yang sehat, ini yang sesuai dengan etika dan logika demokrasi. Gitu.
Walaupun saya tetap nggak yakin ya.
Ketika pengumuman 20 atau 21 Oktober.
Boleh jadi ada banyak yang menjadi oposisi juga.
Ketua Umum Partai Gerindra Prabowo Subianto berpidato.
Di hadapan ribuan kader Partai Gerindra.
Ia menyampaikan sikap politiknya dalam pidato tersebut.
Ribuan kader Partai Gerindra mengikuti rapat pimpinan nasional.
Dan apel kader partai di Padepokan Garuda Yaksa Hambalang, Kabupaten Bogor.
Rapimnas ini diikuti kader partai yang terdiri dari DPD, DPC,
Anggota DPRD Kabupaten Kota, Provinsi, dan juga DPR RI.
Dalam pidatonya, Prabowo menyampaikan sikap politiknya.
Di hadapan sekitar 4.000 kader partai.
Menurut juru bicara Prabowo, Dhanil Anzar Simanjuntak,
Prabowo sudah menyerahkan konsepsi kepada Joko Widodo.
Dan mempersilahkan presiden terpilih.
Memutuskan akan menerima konsepsi itu atau tidak.
Sikap politik itu pertama.
Satu, Pak Prabowo sudah menyerahkan konsepsi terkait dorongan besar ekonomi Indonesia.
Dengan semangat ketahanan pangan.
Energi, pertahanan, dan keamanan yang kuat.
Yang kemudian yang kedua, berangkat dari konsepsi tersebut.
Bila ingin digunakan oleh Pak Jokowi dan pemerintah 5 tahun ke depan.
Pak Prabowo dan Gerindra mempersilahkan.
Namun bila tidak, kami akan tetap bekerja sama untuk kepentingan NKRI.
Yang ketiga, Pak Prabowo memutuskan.
Untuk tetap menjaga kerukunan kehidupan berbangsa dan bernegara.
Bersilaturahim dan berkomunikasi.
Untuk musyawarah mufakat bagi kepentingan bangsa dan negara.
Partai Gerindra belum menyatakan apakah akan masuk koalisi.
Atau tetap berada di jalur oposisi?
Sekretaris Jenderal Partai Gerindra Ahmad Muzani.
Menyatakan kader partai menyerahkan sepenuhnya keputusan politik Gerindra.
Pada Ketua Dewan Pembina Prabowo Subianto.
Ketua Dewan Pembina tadi sudah mendengar pandangan.
Pikiran yang berkembang dalam rapat pimpinan nasional.
Dan rapat pimpinan nasional yang kita adakan hari ini.
Menyerahkan sepenuhnya kepada Ketua Dewan Pembina.
Untuk mengambil keputusan politik yang dianggap perlu.
Apakah kita akan berkoalisi atau kita ada di luar pemerintahan?
Menerima mandat itu dengan baik.
Sekalipun sebagai catatan.
Sebenarnya tanpa Rapimnas.
Mandat itu pun sudah dipegang oleh Pak Prabowo.
Karena anggaran dasar anggaran rumah tangga kita.
Mengatakan bahwa semua keputusan politik keluar dan ke dalam.
Itu menjadi tanggung jawab Ketua Dewan Pembina.
Ke sejumlah ketua umum Partai Koalisi Jokowi.
Menunjukkan peluang oposisi untuk menyeberang semakin terbuka.
Rapimnas Gerindra hari ini disebut-sebut akan
Menjelaskan bagaimana posisi politik Gerindra ke depan.
Tadi jubir Prabowo mengatakan konsep pembangunan sudah diserahkan.
Dan tergantung presiden bagaimana memutuskan.
Apakah itu sinyal kuat Gerindra memang ingin berkoalisi?
Dan sebetulnya seperti apa sih posisi Gerindra saat ini?
Sikap politik dan juga posisi politiknya.
Kita akan coba ulas apa yang dinamika yang terjadi di Partai Gerindra.
Dan juga Rapimnas Partai Gerindra bersama dengan dua narasumber yang sudah hadir.
Di studio saya perkenalkan ada Bang Henry Satrio.
Politik dari Kedai Kopi.
Bang Henry, selamat malam.
Terima kasih Bang sudah hadir di Prime News malam hari ini.
Dan kami akan juga menyapa Wasekjen Partai Gerindra, Andre Rosiade.
Di Hambalang, Bogor, Jawa Barat.
Bang Andre, selamat malam.
Malam Mas Reinhard, malam Bang Hensat.
Baik, Bang Andre, terima kasih sudah meluangkan waktu di tengah Rapimnas.
Kami sudah dengar ada tiga pernyataan sikap politik Pak Prabowo.
Tapi kami belum bisa mendapatkan mana yang jelas.
Ini Bang Andre sebetulnya.
Apakah akan masuk ke koalisi atau tidak?
Mungkin Andre Rosiade bisa memberikan kepada kami pencerahan untuk itu, Bang.
Sebenarnya pernyataan Dahnil Anzar Simanjuntak siang.
Dan dilengkapi oleh pernyataan Sekjen Partai Gerindra Bang Muzani tadi sore.
Itu jelas ya.
Itulah hasil Rapimnas Partai Gerindra.
Yang pertama siang itu Pak Prabowo berpidato kepada seluruh kader kami yang ada.
Dari seluruh Indonesia, ribuan yang hadir.
Bahwa beliau menyampaikan.
Pertama, beliau sudah menyerahkan konsep kepada Pak Jokowi.
Soal strategi dorongan besar, big push strategi itu ya.
Bagaimana konsep kedaulatan pangan, kedaulatan energi, air, serta pertahanan dan keamanan.
Itu sudah disampaikan Pak Prabowo kepada Pak Jokowi dengan harapan.
Konsep itu bisa dipakai oleh Pak Jokowi sehingga harapannya.
Pertumbuhan ekonomi Indonesia yang mungkin hanya 5-6%.
Kalau itu dipakai bisa menjadi 15%.
optimisme itu bisa menjadi lima belas persen
Atau mungkin 10% atau seminimalnya 7%.
Itu yang ingin dilakukan oleh Pak Prabowo.
Dan terserah Pak Jokowi apakah konsep itu akan dipergunakan atau tidak dipergunakan.
Kalaupun dipergunakan, silahkan saja bisa melibatkan Gerindra atau tidak melibatkan Gerindra.
Tapi demi bangsa dan negara, demi kepentingan bangsa yang besar.
Pak Prabowo menyerahkan konsep itu ke Pak Jokowi.
Itu satu ya.
Lalu setelah Pak Prabowo pidato.
Tadi juga memutuskan seperti yang disampaikan sekjen kami.
Bahwa Rapimnas sudah memberikan mandat.
Keputusan Rapimnas hari ini memberikan mandat sepenuhnya kepada Ketua Umum kami.
Dan juga Ketua Dewan Pembina kami Pak Prabowo Subianto.
Untuk mengambil keputusan apakah nanti di dalam atau di luar pemerintahan.
Dan seluruh kader Partai Gerindra dalam Rapimnas juga menyampaikan bahwa kami seluruh kader sudah menyatakan.
Sami'na wa atokna dengan keputusan yang akan diambil oleh Pak Prabowo.
Bahwa kami percaya Pak Prabowo akan mengambil keputusan yang terbaik bagi bangsa dan negara.
Yang terbaik bagi persatuan bangsa Indonesia.
Oke, baik Bang Andre.
Tapi apakah konsepsi yang diberikan itu adalah bahasa lain bahwa kami mau masuk koalisi?
Atau jangan-jangan masih malu-malu saja ini untuk mengatakan bahwa iya kami masuk ke koalisi Pak Jokowi?
Nah, jadi kalau baca pernyataan Dahnil tadi yang diputar tadi.
Kan Pak Daniel sampaikan.
Konsep diserahkan, terserah Pak Jokowi mau pakai atau tidak.
Kalaupun mau pakai tapi tidak melibatkan Partai Gerindra pun tidak apa-apa.
Yang penting bagi kami, kepentingan bangsa dan negara ini bisa tercapai.
Ekonomi bangsa bisa tumbuh dan berkembang, Indonesia menjadi negara maju.
Itu yang paling penting.
Kepentingan bangsa dan negara di atas kepentingan Pak Prabowo maupun Partai Gerindra.
Itulah yang ada dalam perasaan dan hati Pak Prabowo.
Bang, tapi kan konsepsi yang diberikan ini kan poin-poinnya sebetulnya berdekatan dengan isu-isu yang mengikuti bahwa Gerindra mendapatkan jatah kursi Menteri Pertanian, Menteri Pertahanan, dan beberapa posisi lainnya.
Ini kan agak agak mirip nih dengan konsepsi yang disampaikan.
Apakah memang itu bagian lain bahwa mengatakan ya Gerindra sebetulnya masuk ke dalam koalisi Pak Jokowi?
Sekali lagi urusan.
Masuk atau tidak bukan wewenang Andre Rosiade.
Wewenangnya ada di tangan Pak Prabowo Subianto sebagai mandataris partai yang diberikan kewenangan oleh Rapimnas.
Lalu urusan menteri, siapa yang jadi menteri itu hak prerogatifnya Pak Jokowi, bukan wewenang saya juga.
Jadi terus terang saya duduk di kursi ini hanya bisa menyampaikan hasil keputusan Rapimnas.
Mengutip kata juru bicara Ketua Dewan Pembina Daniel Azhar Simanjuntak dan juga mengutip yang disampaikan.
Sekjen Partai Gerindra, Bang Ahmad Muzani.
Bang Andre tahan di sana ya.
Kita dengarkan dulu apa analisis dari Bang Henry Satrio.
Bagaimana Bang Henry melihat Rapimnas Partai Gerindra?
Ini sebetulnya memangkah sudah sinyal kuat atau masih malu-malu, masih gengsi atau apa sih yang Anda baca?
Ya memang sulit kalau kemudian ditanyanya sekarang.
Coba Bang Reinhard, ini kan Mas Andre, Bang Andre ini berusaha untuk menjelaskan segamblang mungkin.
Walaupun ada beberapa juga yang ditutupi, ini wajar lah.
apa yang ditutupi pak reinhardt
Karena begini, sudahlah.
Kalau hari ini dia katakan berkoalisi, terus kemudian gak dikasih menteri.
Mau ke oposisi tiba-tiba gara-gara nggak dikasih menteri kan susah.
Kalau hari ini bilang oposisi, nanti nggak jadi dikasih menteri.
Jadi memang apa yang disampaikan oleh Daniel itu ya amannya memang begitu.
Ini udah diserahkan konsumsinya, mau dipakai atau tidak terserah.
Ya memang begitu kan?
Tapi nggak bisa kalau kita tanya, jadi sekarang oposisi atau koalisi.
Ya nanti dulu gitu.
Tergantung nanti keputusan tanggal 21 misalnya.
Setelah pelantikan kemudian pengumuman menteri.
Kalau dapat ya berarti koalisi.
Kalau nggak dapet oposisi.
Kan gitu Bang Andre ya, gampang ya?
Tunggu nanti kan.
Kalau sekarang ini kan ya dilihat dulu aja maunya gimana.
Jadi emang betul lah udah cocok itu.
Memang diberikannya sengaja mengambang begitu.
Apalagi kan tadi bahasanya indah.
Ini semuanya demi Indonesia, di atas kepentingan Prabowo, di atas kepentingan Gerindra.
Tapi bukankah pembicaraan itu harusnya terjadi sebelum
pengumuman kabinet begitu.
Harusnya sudah deal dulu dong, baru ada pengumuman kabinet.
Inilah makanya kalau memang sudah ada deal duluan.
Kan Pak Prabowo nggak mungkin, nggak perlu juga muter-muter safari politik kan.
Jadi kan ini kan dalam rangka usaha.
Mendapatkan minimal ketiga kementerian yang ada konsepsinya yang sudah diserahkan, gitu kan?
Makanya sekarang-sekarang ini kalau kita tanya ya pasti akan bulat ya.
Muter aja terus jawabannya.
Semuanya tergantung dari Pak Jokowi gitu.
Nah, apakah belum ada deal sebetulnya dengan Pak Jokowi?
Apakah belum ada deal sebetulnya dengan Prabowo, antara Jokowi dan Prabowo? Pak
Pak Jokowi ini kan ngeri-ngeri juga kadang-kadang.
Bisa berubah di injury time karena memang gol-gol cantik terciptanya kan di injury time.
Nanti bisa saya di injury time ini berubah.
Makanya apa yang disampaikan Ini aman saja.
Ini main aman aja. Jadi ibaratnya.
Lagi pertandingan sepak bola, dua-duanya sama-sama membaca permainan lawan.
Oke, kita break dulu ya Bang Andre.
Main aman saja dan soal safari politik ini berkaitan dengan usaha untuk mendapatkan mungkin posisi menteri atau mendekati rekan-rekan koalisi Pak Jokowi.
Tapi dijawabnya nanti, kita break dulu.
Kami akan segera kembali sesaat lagi.
Baik, kita masih membahas soal Rapimnas Gerindra, jadi oposisi atau koalisi.
Main aman kalau tadi Mas Henry Satrio.
Sekalian buying time juga kan?
Nanti gimana nih kira-kira keputusannya Pak Jokowi?
Kalau memang dapat kursi, saya yakin langsung koalisi aja.
Oke, kita konfirmasi dulu ke Bang Andre Rosiade yang ada di area Rapimnas.
Sudah safari politik tadi Bang Esa katakan ini mah main aman saja sebetulnya.
nah saya ingin menjelaskan
Saya menjelaskan soal safari politik ya.
Safari politik Pak Prabowo itu adalah safari kebangsaan.
Pak Prabowo melihat ada ancaman resesi ekonomi, ada ancaman keamanan.
Sehingga beliau melihat butuh kita silaturahim kebangsaan.
Bertemu banyak tokoh, bertemu banyak pimpinan bangsa ini.
Agar kita semua bersatu menghadapi ancaman resesi ekonomi dan menghadapi ancaman keamanan nasional.
Sehingga Pak Prabowo melakukan.
Agar bangsa ini bisa bersatu.
Tanpa perlu melihat apakah pilihan politiknya A atau B.
Tapi kita harus bersatu bersama-sama menghadapi ancaman yang ada.
Jadi sekali lagi itulah maksud dari safari kebangsaan yang dilakukan oleh Pak Prabowo.
Bukan karena soal urusan koalisi, soal safari kebangsaan.
Itu saya ingin mengklarifikasi pernyataan Bung Hensat tadi. Gitu.
Jadi safari kebangsaan.
Karena Pak Prabowo melihat ancaman bangsa ini begitu besar.
Resesi ekonomi di depan mata.
Ancaman keamanan nasional begitu nyata.
Kalau kita tidak bersatu sebagai anak bangsa.
Tentu kita akan sulit menghadapi dan keluar dari ancaman-ancamannya.
Makanya Pak Prabowo demi kepentingan bangsa dan negara.
Beliau melakukan safari kebangsaan.
Silaturahim kebangsaan ini.
Supaya clear itu.
Ya, itu kan secara makro demi kepentingan bangsa dan negara.
Tapi dimensi waktunya mendekati pelantikan kabinet ini.
Ya, itu tidak ada urusan dengan koalisi maupun pelantikan kabinet.
Ataupun pelantikan presiden.
Safari kebangsaan itu tidak ada urusan soal itu.
Tapi ini demi persatuan bangsa Indonesia.
Ya, prajurit itu selalu mengedepankan kepentingan bangsa dan negara.
Makanya Pak Prabowo melakukan hal seperti itu.
Seperti itu, Mas.
Tadi bacaannya Mas Henry Satrio.
Bang Henry Satrio adalah ini sebetulnya pernyataan yang disampaikan oleh tiga sikap politik tadi itu sebetulnya pernyataan aman saja.
Begitu, padahal sebetulnya ya tentu mau masuk ke koalisi.
Betul begitu Bang Andre bahwa itu pernyataan aman-aman saja? Mungkin.
Ya mungkin Bang Hensat punya terjemahan seperti itu ya mungkin bisa saja.
Tapi yang jelas Pak Prabowo punya konsep soal tiga dorongan besar ini.
Big push strategi ini.
Nah, beliau rencana konsep itu dipakai kalau beliau menjadi presiden 2019-2024. Ternyata kan bukan.
Nah, Pak Prabowo melihat ini kepentingan bangsa lebih besar.
Beliau punya keinginan.
Keinginan, punya niat baik untuk menyerahkan konsep ini kepada Pak Jokowi dengan harapan konsep ini bisa membantu Pak Jokowi membawa bangsa ini jauh lebih baik dan lebih maju.
Oke, agak-agak.
Niatnya mulia, niatnya tulus demi kepentingan bangsa dan negara.
Ya, baik Bang Andre, agak-agak mirip dengan Partai Demokrat ya, punya 15 program prioritas diserahkan kepada Pak Jokowi, silakan memilih begitu.
Mohon maaf, kami tiga dorongan besar itu sangat konkret, sangat detail, ada teknisnya.
Angkanya ada, caranya ada, detail yang diberikan konsep itu ke Pak Jokowi oleh Pak Prabowo.
Jadi mohon maaf mungkin berbeda gitu.
Ya, baik, Bang Henry Satrio silakan tanggapi.
Sebelum saya menanggapi Bang Andre, itu kan katanya
Pak Prabowo sudah memberikan atau menyerahkan konsep big push kepada Presiden Jokowi kan.
Nah, itu apa itu reaksi Pak Jokowi setelah diberikan big push itu? Karena kenapa kita penting untuk mengetahui reaksi beliau?
Ini untuk menjawab pertanyaan sebetulnya, akan diberikan kursi atau tidak ini nanti Gerindra.
Apa reaksi Pak Jokowi setelah menerima big push itu?
Ya, beliau mengucapkan terima kasih, senang melihat konsep itu.
Dan beliau berjanji akan mempelajari konsep ini.
Berarti memang sama-sama buying times nih ya.
Bang Andre, ini jangan-jangan memang Pak Jokowi lagi nunggu ini pernyataan dari Pak Prabowo untuk siap masuk koalisi.
Sehingga bisa dapat langsung kursi menteri. Iya.
Jadi kalau sama-sama buying time tarik menarik ini gimana nih, bisa aja beneran jadi oposisi lagi nanti Gerindra.
Sekali lagi, saya tidak punya kewenangan menyampaikan itu. Betul, betul. Bagus, bagus.
Itu kewenangan dari Pak Prabowo sesuai dengan keputusan Rapimnas bahwa Pak Prabowo lah yang menentukan sikap resmi Partai Gerindra apakah di dalam atau di luar pemerintahan.
Saya hanya duduk di sini menyampaikan hasil Rapimnas semata.
Iya, oke Mas Henry, tapi arahnya sebetulnya Anda melihat memang menyeberang ya sepertinya?
Iya, kalau saya melihat dari safari politik itu kan sebetulnya bersamaan kan.
Maksud saya bukan bersamaan, berkesinambungan.
Bertemu dengan Ibu Mega, kemudian bertemu dengan Pak Jokowi.
Selanjutnya Pak Surya Paloh, Caimin, kemudian kemarin Erlangga gitu ya.
Saya rasa ini sulit sekali kita menafikan bahwa ini adalah sebuah safari politik sebagai persiapan untuk masuk ke koalisi pemerintahan.
Karena dari bahasa-bahasa yang disampaikan para petinggi partai politik setelah menerima Pak Prabowo pun demikian.
Surya Paloh menyampaikan ada kesepakatan-kesepakatan yang menurut saya salah satu kesepakatannya ini membuat saya berdebar-debar juga.
Yaitu amandemen menyeluruh Undang-Undang Dasar 1945.
Karena di sana ada aturan masa jabatan presiden, kemudian aturan juga bagaimana tata cara pemilihan presiden dan lain-lain.
Maka itu akan menjadi sangat mendebarkan.
Nah, kalau dari pernyataan-pernyataan beliau, apalagi kemarin Cak Imin langsung to the point menerima bila Gerindra masuk koalisi pemerintahan gitu ya.
Ibaratnya mamun masbuk katanya.
Bolehlah masuk tapi yang paling belakang karena datangnya kan telat.
Nah, itu artinya memang ya sulit kita menafikan bahwa ini adalah hanya sebatas safari politik yang mengedepankan kepentingan-kepentingan negara saja gitu.
Walaupun saya sih senang dengarnya.
Tapi ya pasti ada tujuan tertentu.
Jadi ya kita harus bersiap bahwa nanti koalisi Pak Jokowi memang akan gemuk.
Gemuk ya. Oke, saya ke Bang Andre Rosiade lagi karena waktu tidak banyak.
Bang Andre, mungkin ini terakhir-terakhir saja.
Jadi kapan kemudian publik mungkin konstituen Partai Gerindra ini bisa tahu persis partai ini akan ke mana larinya begitu?
Karena kalau hanya menunggu Pak Jokowi, tapi kan tentu ada gerakan juga dong dari Partai Gerindra.
Apa namanya, apakah memang ingin masuk ataukah memang berada di posisi sebagai oposisi?
Pertama saya belum tahu ya kapan Pak Prabowo akan mengumumkan keputusan resmi.
Di mana Partai Gerindra akan berada ya.
Sekali lagi, kewenangan itu ada di tangan Pak Prabowo sebagai Ketua Umum dan Ketua Dewan Pembina yang diberikan mandat oleh ADRT maupun oleh Rapimnas ya.
Sehingga kita seluruh kader dalam posisi menunggu saja kapan Pak Prabowo mengambil keputusan.
Ada tawar-menawar kursi menteri, Bang Andre, yang diberikan kepada Partai Gerindra karena ini begitu santer belakangan mulai muncul sampai
Bahkan isunya Bang Sandiaga Uno.
Selama ini pembicaraan Pak Prabowo dengan Pak Jokowi sebatas konsepsi ya.
Ya, konsep dorongan besar itu yang disampaikan Pak Prabowo kepada Pak Jokowi. Yang big push tadi itu, bro.
Tidak ada nama sama sekali yang setahu saya seperti itu.
Jadi sekali lagi itu wewenangnya pimpinan, wewenangnya Pak Prabowo, kami hanya mempunyai kewenangan menyampaikan hasil Rapimnas.
Dan saya sudah sampaikan hasil Rapimnas itu dan juga diputarkan juga oleh CNN tadi, pernyataan Dahnil dan juga pernyataan Sekjen Ahmad Muzani.
Jadi kita masih harus menunggu artinya Bang Andre Rosiade, kepastian soal apakah bergabung atau tidak.
Ya, tunggu saja keputusan resmi Pak Prabowo.
Kami juga seluruh kader Partai Gerindra juga masih menunggu keputusan resmi yang akan diambil oleh Pak Prabowo.
Tapi yang jelas saya ingin sampaikan kepada seluruh rakyat Indonesia, seluruh penonton.
CNN Indonesia TV bahwa seluruh kader Gerindra solid, sami'na wa ata'na terhadap apa pun keputusan Pak Prabowo.
Karena kami percaya Pak Prabowo akan mengambil keputusan yang terbaik bagi bangsa dan negara dan juga bagi persatuan Indonesia.
Baik, terima kasih Bang Andre Rosiade, Wasekjen Partai Gerindra. Kita nantikan seperti apa.
Kasih. Selamat malam Mas Reinhardt, selamat malam Mas Hensat.
Terima kasih, selamat malam Bang Andre Rosiade.
Saya akan lanjutkan diskusi ini dengan Mas Henry Satrio.
Kita akan tanyakan apa kemudian konsekuensinya jika Gerindra yang kita kenal mungkin dipersepsikan sebagai simbol oposisi ya Bang Hensat ya.
Ini kemudian jika ia menyeberang ke partai ke koalisi Pak Jokowi, apa konsekuensinya bagi demokrasi kita, terutama juga bagi kuatnya check and balances di pemerintahan Pak Jokowi periode kedua?
Tapi kita break dulu, kami akan segera kembali.
Sesaat lagi. Ya, saya masuk ke segmen terakhir di dialog ini. Saya langsung ke Mas Henry Satrio.
Masih agak malu-malu tampaknya Mas Henry soal Partai Gerindra apakah masuk atau tidak.
Meskipun kemudian kalau kita baca timeline politiknya ya, ini ya arah-arahnya sangat terbaca bahwa mungkin possibility untuk masuk pemerintahan Pak Jokowi sangat besar.
Tapi konsekuensinya apa sih, Mas Henry, kalau kemudian simbol oposisi ini yang begitu cukup besar kursinya menyeberang juga ke Pak Jokowi?
Artinya banyak banget ini koalisinya Pak Jokowi.

Sebetulnya kan Indonesia pada dasarnya nggak mengenal oposisi.
Yang diwariskan oleh para pendiri bangsa ini kan musyawarah untuk mufakat memang.
Jadi memang diharapkan musyawarah untuk mufakat itu dikedepankan.
Tapi kalau kemudian tadi Gerindra malu-malu, itu sih bukan malu-malu tuh.
Menurut saya takut ditipu lagi kali ya.
Itu akan lebih tepat.
Karena kan ini Gerindra ini kasihan juga.
Jadi misalnya isunya, misalnya tadi kita tanya ya, lupa kita.
Isunya kan dapat ketua MPR dan menteri gitu.
Tapi karena ketua MPR nggak jadi, isunya ya sudah menterinya ditambah lagi dua.
Jadi tiga, tadinya kan satu dan satu ketua MPR.
Tapi kan ketua MPR juga nggak jadi.
Itu kan instruksinya Erlangga Hartarto untuk mendorong Bambang Susatyo katanya.
Ya sudah, sekarang selesai.
Nah, ini ada lagi nih.
Perlu nggak kita ngomong koalisi sekarang?
Itu kan ibaratnya kan begitu.
Saya yakin sekali pertimbangan nanti kalau kita udah ngomong koalisi terus nggak dapat menteri gimana?
Kan malu juga kita tiba-tiba oposisi.
Ketipu lagi gitu ya.
Tiba-tiba mau berubah oposisi.
Andre tadi udah teriak-teriak tuh.
Bahwa ini demi kepentingan bangsa di atas kepentingan Prabowo Gerindra.
Tapi begitu nggak dapat menteri, oposisi langsung.
Kan nggak bisa begitu juga.
Walaupun ya dalam politik itu boleh.
Tapi kan jadi diketawain aja.
Nah, kalau sekarang konsekuensinya bagaimana?
Ya akhirnya yang memberikan masukan masukan kritis itu kembali lagi ke seperti zaman Orde Baru.
Aktivis, akademisi, mahasiswa, kelas menengah gitu kan.
Dari sipil begitu ya.
Akhirnya itu gitu.
Termasuk media nih.
Nah kan bisa nggak kita berharap begitu?
Ya harus bisa.
Karena kan dengan masuknya Gerindra otomatis ada PKS.
Pan mungkin akan oposisi.
Tapi seberapa kuat PKS dan PAN misalnya.
Pasti butuh dorongan dan butuh bantuan masyarakat.
Ya, wabil khusus media.
Tapi kalau bacaan Anda, Bang Henry Satrio.
Yang membuat akhirnya Gerindra dari posisi oposisi.
Kalaupun nanti menyeberang betul ya.
Menjadi koalisi apa pertimbangannya apa?
Ya kalau ditanya ke Andre pasti jawabannya kan persatuan.
Kemudian demi kepentingan bangsa dan negara.
Kalau saya sih melihatnya emang demi kepentingan.
Kekuasaan.
Ya Gerindra kan harus melihat juga dan harus realistis juga nanti 2024 gimana.
Harus punya panggung.
Panggung politiknya itu sekarang ada di pemerintahan.
Jadi memang mau tidak mau mereka akan masuk.
Apalagi kan kalau memang betul yang diberikan jatah ke Gerindra adalah.
Tiga menteri itu luar biasa kuat.
Pertahanan keamanan kan bersama Mendagri dan Menlu adalah.
Pilar kebangsaan yang luar biasa.

Kemudian pertanian juga demikian.
Walaupun Amran sudah mengeluarkan berbagai program unggulan.
Ya mau tidak mau kalau ditempatkan di situ ya harus bisa minimal menyamai prestasi Menteri Jokowi sebelumnya.
Kemudian yang ketiga nih SDM, menarik nih SDM ini.
Pak Jokowi juga sempat pontang panting nih tentang SDM.
Bahkan sempat hampir saja mengangkat WNA.
Menteri waktu itu kan.
Nah, ini tiga hal ini kalau memang diberikan ke Gerindra sih hal yang luar biasa buat sosok yang tadinya oposisi gitu.
Nah, ini sekarang kan statusnya kali ini kan kita tambahin nih.
Nyaris koalisi, nyaris oposisi gitu.
Terserah aja mau di mana nanti. Nyaris.
Ya, saya sih dari awal sudah perkirakan bahwa mereka tidak akan berani memutuskan hari ini.
Karena sulit gitu.
Ya itu tadi lah yang sudah kita bahas kan.
Kalimat kalimat bersayap sebetulnya ya.
Kami akan berkoalisi, nggak mungkin akan.
Akhirnya bersayap lah demi kepentingan bangsa dan negara.
Silakan Pak Jokowi yang akan tentukan.
Ya itu kan sebetulnya silakanlah Pak, udah Bapak aja ngomong deh, kita diajak apa enggak gitu kan.
Kalau nggak diajak ya nggak apa-apa.
Kalau diajak bagus.
Kalau nggak diajak masa gitu sih kebangetan.
ya gitu lah

ada melihat bahwa ada ada ada intensi bahwa presiden
Ada intensi bahwa presiden.
Jokowi juga membutuhkan Partai Gerindra dalam koalisinya.
Karena kalau secara hitung hitungan kan sebetulnya sudah cukup kuat ya.
Gini, presiden ini di periode kedua mimpi programnya banyak.
Dan itu besar-besar.
Membutuhkan kekuatan yang memang utuh.
Sehingga presiden bisa enak nih menjalankan negara.
Buat presidennya enak, buat rakyat mungkin ya kalau bagus menaik ekonominya membaik sih ya bagus gitu.
tapi kalau kemudian jatuh ke dalam negara
Jadi akhirnya masuk ke ranah otoriter jadi bahaya.
Misalnya pemindahan ibu kota.
Itu undang-undangnya belum ada.
Itu membutuhkan benar benar sebuah kemantapan koalisi.
Kan Gerindra sebagai oposisi bisa saja keras menentang kan.
Dan di belakangnya Gerindra kan masih banyak juga tuh ulama-ulama yang PA 212 dan lain-lain.
apalagi kemudian tentang amandemen undang undang dasar seribu sembilan ratus empat puluh lima
Kalau Gerindra pada saat kampanye itu kan bicara.
Tentang pasal 33.
Kalau saya lihat dari pasal 33 123, pasal 4 memang harus diamandemen.
Karena itu kaitannya dengan kebebasan pasar jadi akhirnya.
Nah, kalau memang hanya itu saja sih nggak masalah.
Tapi kalau kemudian yang dikatakan Surya Paloh menyeluruh itu luar biasa.
Itu memang Pak Jokowi membutuhkan apa ya?
Memang dukungan kanan kiri gitu.
Dan saya lihat memang Pak Jokowi juga membutuhkan.
Memang membutuhkan.
Dukungan dari sosok Prabowo, kemudian sosok SBY, ya sosok-sosok kunci di negara ini.
Untuk apa itu, Bang Jansen?
termasuk saya sih melihatnya yang paling besar adalah amandemen undang undang dasar seribu sembilan ratus empat puluh lima
Kalau memang itu benar-benar menyeluruh, itu kerja besar buat bangsa.
Dan gesekannya juga akan besar.
Bagi para pelaku demokrasi pasti akan, kalau bahasa saya bukan membahayakan.
Tapi memang cukup mendebarkan itu.
Nah, ini memang butuh kekuatan penuh gitu.
Nah, kalau kemudian ternyata Gerindra memutuskan koalisi.
Dan itu kan istilahnya menyerahkan panggung oposisi kepada PKS sendirian.
Itu kemewahan buat PKS.
Jadi PKS.
Ada di panggung oposisi sendiri begitu.
Itu mewah sekali.
Suara mereka bisa sangat melonjak di 2024.
Bila ternyata pemerintah dianggap banyak merugikan.
Ada insentif elektoral sebagai oposisi.
Sebelumnya kan kita tahu bahwa.
Kalaupun memang Gerindra.
Masuk ke dalam koalisi Pak Jokowi.
Sejak awal sudah ada juga yang resisten.
Sebetulnya di internal partai koalisi.
Dampaknya apa ke koalisi Pak Jokowi ke depan?
Kalau betul-betul oposisi kita maknai adalah Gerindra.
Masuk ke dalam koalisi Pak Jokowi.
Internalnya selain kursi menteri berkurang.
Jadi saya rasa begini.
kalau pak jokowi kan sudah memberikan hints empat puluh lima lima puluh lima

Saya rasa yang kalau memang Pak Jokowi akan memberikan.
Kursi menteri kepada Gerindra.
Yang 3 atau 4 menteri itu.
Itu yang diambil adalah jatah yang 55.
Jadi jatah profesional.
Sehingga tidak mengganggu kesolidan di koalisi partai Pak Jokowi.
Sebetulnya pertanyaan kedua.
Yang ternyata sudah terjawab sekarang.
Saya tuh selalu bertanya-tanya.
Ini sebenarnya yang diajak itu Prabowo.
atau yang diambil
Karena kalau yang diajak Prabowo aja.
Belum tentu kader Gerindra yang jadi menteri kan.
Bisa saja profesional-profesional yang didorong oleh Prabowo.
Tapi kalau yang diajak Gerindra.
Jadi ini artinya memang.
Banyak kader Gerindra.
Dan ini akan solid di.
Kelihatannya yang diajak adalah Gerindra.
Jadi Prabowo dianggap juga sebagai salah satu kader Gerindra.
Banyak sekali media massa kan sudah menulis.
Justru Prabowo sendiri yang mau jadi menteri.
Ya saya bingung deh kalau gitu.
Pak Prabowo mau jadi menteri.
Menteri Pertahanan dan lain-lain.
Makanya semuanya jadi dihubung-hubungkan.
Dengan kembalinya Sandiaga Uno ke Gerindra hari ini.
Sandi akan menjadi ketua umum.
Prabowo akan konsentrasi sebagai menterinya Pak Jokowi.
Termasuk ketika ada kabar.
Sandiaga Uno juga bisa masuk ke dalam menteri.
Memang kan dari.
Ada beberapa nama yang sudah muncul ya.
Ya, dari awal kan memang yang diinginkan adalah.
Mungkin Pak Jokowi.
Beranggapan bahwa persepsi publik.
Bahwa akan ada rekonsiliasi itu bila.
Sandiaga Uno sudah masuk ke pemerintahan.
Tapi kali ini kan ternyata Pak Jokowinya.
Pak Prabowo nya sendiri yang.
Memang menginginkan jabatan Menteri Pertahanan.
Bang Henry Satrio terakhir.
Posisi dalam koalisi pemerintahan Pak Jokowi.
Hari ini begitu menarik partai-partai oposisi.
Ada Pak SBY bertemu Pak Jokowi.
Bang Zul bertemu Pak Jokowi.
Mengapa itu kemudian?
Menjadi seolah olah sangat seksi.
Apakah memang ada keuntungan politik di dalamnya atau apa sih?
Ya pasti ada keuntungan politik.
PAN dan Demokrat kan nggak biasa oposisi.
Demokrat kan baru kemarin aja tuh.
Jadi partai penyeimbang di luar pemerintahan.
Hasilnya kan nggak terlalu bagus.
Hasil perolehan suaranya.
PAN juga demikian.
Memang yang agak bersiap ya.
kemarin pks juga sempat
Pks juga sebetulnya.
Baru kemarin juga tuh beroposisi.
Karena sebelumnya kan juga di dalam koalisi pemerintahan.
Marilah kita garis bawahi, Reinhardt.
Memang lebih nikmat.
Ketimbang manis menjadi oposisi.
Ya Anda dekat dengan kekuasaan.
Dan Anda bisa dekat dengan sumber daya sumber daya yang ada. Gitu.
Kalau menjadi oposisi.
Itu kan seperti ibaratnya puasa.
Semoga Anda menjadi sehat.
Nanti pas Lebaran.
Anda bisa berpesta.
Jadi pada kalau suaranya naik ya.
Saya sih terus terang.
Agak sedih melihat kalau kemudian semuanya kembali lagi.
Dalam satu perahu.
Ya, kita nantinya bisa melihat.
Banyak nyanyian lagu setuju.
Beberapa hari ke depan kita akan lihat seperti apa.
Apakah betul-betul Gerindra
Masuk ke dalam koalisi atau tidak.
Karena belum juga kita ternyata dapatkan jawabannya.
Kita hanya bisa membaca dari luar.
Terima kasih banyak Bang Henry Satrio sudah hadir malam hari ini di Prime News.
Kami akan segera kembali.
Dengan sejumlah informasi lain.
Tetap bersama kami.